Warisan kuliner Nusantara bernama tempe sudah menjadi bagian kehidupan kita sehari-hari.
Tapi sebelum tiba di piring Anda, ada proses panjang loh untuk membuat tempe.
Mulai dari mencuci kedelai, memberi ragi, menggiling, hingga mencetaknya menjadi tempe.
Kalideres di Jakarta Barat bisa dibilang gudangnya tempe.
Seribu rumah di tempat ini membuat aneka olahan dari kedelai.
Mulai dari tahu, oncom, dan tentu saja tempe.
Bahan utama tempe adalah kedelai.
Pembuatan tempe diawali dengan merendam kedelai selama 2 jam.
Perendaman akan membuat kedelai mengembang dan lebih cepat matang ketika direbus.
Kedelai kemudian direbus selama 3 jam atau hingga mendidih.
Setelah direndam semalaman, kacang kedelai kemudian digiling dengan mesin.
Agar kulit luar kedelai terkelupas dengan sempurna.
Dan kedelai terbelah menjadi dua bagian sama sisi.
Seluruh kedelai harus habis dalam satu siklus produksi.
Jadi, jangan sampai ada kedelai yang tersisa untuk produksi tempe selanjutnya.
Atau tempe akan menjadi rusak.
Berbeda dengan tahu yang berasal dari Tiongkok.
Tempe adalah kreasi rakyat yang hidup dalam kesusahan akibat penjajahan Belanda.
Kalau dulu tempe terbentuk secara tidak sengaja akibat ditempeli jamur.
Sekarang kedelai sengaja diberi ragi supaya berjamur.
Tempe mulai dikenal di dunia internasional pada 1960-an.
Dan Indonesia sudah menetapkan tempe sebagai warisan budaya nasional pada 2017 lalu.
Pencetakan kedelai menjadi tempe tidak sulit kok pemirsa.

Tinggal dimasukkan ke dalam wadah yang diinginkan.
Bisa dengan kotak kayu atau bisa juga dengan wadah plastik sesuai kebutuhan.
Dalam beberapa hari, jamur yang memiliki nama ilmiah Rhizopus oligosporus.
Atau lebih dikenal dengan ragi tempe akan tumbuh.
Dan kedelai pun akan memadat menjadi tempe.
Bu, kalau sebetulnya tempe itu tuh harus di musim panas atau musim dingin sih?
Ini kan sekarang lagi cuacanya lagi beberapa hari hujan, panas.
Sebetulnya yang cocok untuk bikin tempe tuh cuacanya lagi panas atau hujan sebetulnya, Bu? Sebenarnya cocoknya mah.

Kalau musim hujan ya kita harus tambahin ragenya lagi.
Soalnya kalau misalnya musim dingin itu tempe nggak jadi.
Kenapa itu, Bu?
Kalau misalnya musim di tempe apa dingin, teh dingin itu dia nggak bakalan meragi.
Raginya nggak bakalan menjamur kayak gitu, nggak bakalan jadi kalau di musim dingin.
Berarti harus tambah raginya ya?
Misalkan Bu, dengan ragi jumlahnya yang sama.
Kalau musim panas dua.
Hari. Kalau musim dingin atau lagi musim hujan?
Lambat, lambat. Ditambah lagi.
Kalau nggak ditambah misalkan butuh berapa hari?
Bisa nambah hari lagi.
Berapa hari biasanya?
Nggak bakalan jadi juga, bisa jadi itu.
Malah bisa sampai nggak jadi.
Bakalan jadi kalau tangga ditambah lagi.
Meski masih mengolah 1 ton kedelai menjadi tempe setiap produksi.
Jumlah hari kerja para produsen tempe berkurang drastis selama pandemi.
Jika sebelumnya mereka dapat 5 kali memproduksi tempe dalam satu minggu.
Saat ini, 2 hingga 3 kali saja.
Sekarang yuk kita intip olahan kedelai yang lain, tempe mendoan.
Kedelai yang digunakan untuk membuat tempe mendoan sama dengan tempe biasa.
Begitu juga dengan raginya.
Yang membedakan adalah proses meletakkan kedelai yang setiap lapis.
Wah, kayak bikin kue lapis ya.
Nah, tempenya sudah jadi deh.
Tempe dijual dengan harga bervariasi tergantung ukuran.
Tapi biasanya antara 5.000 hingga 15.000 rupiah.
Nah, ternyata sebelum sampai ke meja makan,
Ada perjalanan panjang yang harus dilakukan selama berhari-hari.
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.